Wah, selamat mas mbaknya. Semoga samawa ya.
Seneng deh bisa nikah barengan.
Eh, tapi ntar dulu. Kok ini muka pengantinnya mirip?
Jangan bingung dulu pemirsa.
Empat mempelai yang semuanya kembar ini kompak menikah bareng.
Februari lalu di Dusun Lebak Gede, Sumedang, Jawa Barat.
Kakak beradik Elwanda Julianov Hidayat dan Elwindi Junianvi Hidayat.
Masing-masing mempersunting kakak beradik yang juga kembar.
Rani Nurhaini dan Rina Nurhayati.
Perkenalan pasangan suami istri kembar ini pun terbilang unik.
Diawali dengan hubungan Elwanda dengan Rani.
Sang adik Elwindi tidak mau kalah karena mengetahui Rani mempunyai kembaran.
Ya kakak saya, Elwanda, sama Rani yang pertama ketemu.
Cuman kan pas di sekolah tahu ceweknya kembar juga.
Ya udahlah, dicari-cari terus.
Meski digelar sederhana hanya dihadiri oleh sanak keluarga saja.
Elwindi juga mengaku bahagia karena sudah merencanakan pernikahan bersama ini sejak lama.
Awalnya sih kaget.
Dikiranya satu berdua gitu kan.
Tapi ternyata lama-lama tahunya kembar.
Ada ketenangan sebenarnya sih.
Tak hanya sanak saudara, warga sekitar pun banyak yang memberi selamat.
Karena pernikahan pasangan kembar di lingkungan ini baru kali ini terjadi.
Yanuar Aditya, Sumedang, Jawa Barat.